Nggak bermaksud melecehkan Pak Haji seperti itu.
Matilah kau, Osman. Kamu jangan terpengaruh.
Kata-kata manusia sesat itu. Aku tidak mungkin membunuh suamiku. Lalu, siapa

Dasar manusia bodoh.
ya kang asep udah nanti saya jelasin sambil jalan kang asep
mendingan sekarang kita langsung ke sana aja menolong haji usman
ujang ada apa bapak mana ujang
Laki bajingan ini kabur.
iya teh ayo teh cepet ke rumah aku
Sudah mati.
Ayo kita buang mayatnya di hutan. Ayo.
Keluarga. Dipukulin? Memangnya kenapa? Ya udah, nanti saya jelasin.
Sambil jalan, Kang.
bapak mau segarat semuanya mau dibuang ke hutan
Ayo Teh, cepet ke rumah aku. Wajah digebukin. Ya, tunggu sebentar ya. Ayo, ntar bisa mati.
Keburu dimakan binatang buas. Cepat, cepat, cepat. Ambil upah kalian.
Thank you, Bos. Tapi ingat,
Kalian harus tutup mulut.
Dendam gua sudah terbalaskan.
Ternyata begitu mudah untuk menyingkirkan bajingan sejahat itu.
Berarti malam ini kita bebas.
Karena musuh kita sudah dimakan binatang buas.
Kalau ada yang sok jago seperti dia, mampusin aja.
Gue setuju banget, Chan.
Sudah meninggal.
Inna ilaihi raji'un.
Kami terlambat menolongnya.
Tamatlah riwayatmu, Usman.
Itulah akibatnya kalau berani menentang alam kegelapan.
Kita jadi tidur di masjid nggak nih?
Sekarang kita sudah bebas.
Sudah bebas, nggak ada yang ganggu kita lagi.
Gue udah gak sabar pengen tidur di lantai.
Iya.